Hari Batik Nasional Indonesia menorehkan satu kegiatan membatik secara serentak oleh beberapa kedutaan besar Republik Indonesia di luar negeri dan mendapat penghargaan dari Museum Rekor Indonesia.
Kegiatan yang digelar dalam rangka Hari Batik Nasional 2021 ini berlangsung secara serentak dan virtual. Acara dibuka langsung oleh Ibu Negara Iriana Jokowi.
Penghargaan Muri diperoleh karena peserta membatik diikuti oleh beberapa perwakilan Indonesia yang ada di luar negeri dan sejumlah pemerintah daerah yang ada di Indonesia.
Dalam acara ini juga diadakan fashion show produk batik asli Indonesia dari berbagai daerah.
Batik telah mendarah daging di masyarakat Indonesia sejak zaman nenek moyang.
Keragamannya merupakan hasil dari akulturasi beragam budaya yang ada di Indonesia. Corak dan motifnya tak pernah sama berdasarkan letak geografis.
Dan kearifan lokal masing-masing wilayah.